Sadikin namanya. Tahu Sadikin?
Beginilah gaya politik Ma'ruf Amin.
Penuh canda dan guyonan khas ulama Nahdlatul Ulama.
Kiasan-kiasan halus yang mengundang tawa.
Bagi calon wakil presiden nomor urut 01 ini,
Terpilihnya dirinya menjadi calon wakil presiden.
Adalah penghormatan terhadap ulama.
Oleh karena itu,
Ia harus mampu membulatkan suara para pengikutnya.
Selalu NU kita jadikan sebagai NU pesantren.
NU pesantren ini modal kita yang harus kita kuatkan.
Ya, baru komunitas-komunitas lain.
Nelayan, peternak, yang lain-lain.
Semua kita rangkul.
Tapi modal utama.
NU dan pesantren itu harus ada di tangan.
Belusukan ke pesantren-pesantren dan Nahdlatul Ulama.
Memang sudah menjadi bagian dari strategi pemenangan Jokowi Ma'ruf.
Untuk menyaksikan video lengkapnya,
Klik link di bawah ini.